Sebagai upaya mengurangi emisi karbon, pemerintah mendorong migrasi dari kendaraan bermotor fosil ke kendaraan listrik melalui insentif.
Pemerintah berencana akan memberikan subsidi pembelian kendaraan listrik hingga 80 juta rupiah.
Apakah cara ini akan efektif dan bagaimana DPR RI melihat rencana ini?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Ketua Badan Anggaran DPR RI Said Abdullah.
Selamat malam, Pak Said.
Selamat malam, selamat malam.
Baik, Alhamdulillah. Lalu berikutnya ada pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada, Fahmi Radi.
Selamat malam, Pak Fahmi.
Selamat malam Mas Reza.
Baik, pertama saya ke Pak Said dulu. Pak Said, bagaimana Banggar melihat rencana insentif yang akan diberikan ini?
Saya begini saja deh.
Enam bulan yang lalu Banggar sebenarnya akan membuat sebuah dashboard.
Di mana kebijakan makroekonomi.
Memasukkan mitigasi keberlanjutan tentang lingkungan.
Karena bagaimanapun kita sadari, ekonomi konvensional itu memberikan beban tersendiri bagi kita.
Bebannya tentu emisi gas rumah kaca yang semakin tinggi.
Dan ujung dari emisi GRK itu, gas rumah kaca itu pada perubahan iklim kita.
Nah, karena memang ada beban ini, diskursus publik kemudian mengarah kepada green economy.
Maka kemudian pertumbuhan ekonomi kita tidak lagi mengejar pertumbuhan ekonomi yang kuat dan inklusif, merata dan adil.
Akan tapi saat yang sama mitigasi terhadap keberlanjutan lingkungan kita.
Masuklah kita saat ini, sebagaimana yang disampaikan oleh Mas Reza tadi.
Bahwa pemerintah akan melakukan akselerasi.
sebenarnya kami tidak akan mengejar perkembangan ekonomi dan kita akan mengejar perkembangan ekonomi

Kami melihatnya memberikan apresiasi terhadap pemerintah dengan keluarnya Perpres tahun 2019.
Kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Itu sebenarnya ekosistem yang hendak dibangun oleh pemerintah.
Baik penunjang maupun infrastruktur pendukungnya.
Pertanyaan saya sesungguhnya, kenapa kita kemudian dikejutkan oleh soal subsidi ini?
Padahal insentif yang diberikan oleh pemerintah.
Tadi disebutkan ada PPNBM, ada PPN, super deduction, dan tax holiday 20 tahun.
Bahkan pemerintah juga mengeluarkan Inpres tahun 2020.
Nomor 7 yang mewajibkan kendaraan operasional atau dinas.
Mempergunakan mobil atau sepeda motor listrik.
Oleh karenanya ketika kita kemudian dikejutkan oleh pernyataan Menteri Perindustrian.
Maupun Menteri Sumber Daya ESDM.
Sebenarnya arah ini mau ke mana kalau kemudian.
Daya dukung ekosistem yang dibangun belum menunjukkan tanda-tanda.
Seperti yang infrastruktur pendukung saja.
Stasiun pengisian kendaraan listrik umum, di mana adanya?
Kemudian stasiun penukaran baterai kendaraan listrik umum, di mana posisinya?
Itu semua kebijakan-kebijakan yang seharusnya.
Dalam tampungan Perpres sudah bisa dilaksanakan.
Tapi sampai saat ini kan tidak bergerak ini.
Pemerintah mengeluarkan subsidi atau insentif yang lebih tepat.
Juta untuk sepeda motor.
Juta untuk mobil listrik.
Kemudian 40 juta untuk hibrid.
Bagi saya bukan soal angka semata.
Yang pertama, APBN tidak menampung itu tahun 2022.
Maka pemerintah harus mendapat.
Persetujuan Badan Anggaran DPR RI.
Sebelum bicara besaran kebijakannya.
Kalau tadi Menteri SD menyampaikan.
Pemakaian sepeda motor listrik ada 120 juta.
Dan itu be equivalen dengan 800 ribu.
Barrel yang kita import.
Apakah bisa tiba-tiba dalam satu tahun kita migrasi dari minyak ke listrik?
Tentu perlu waktu.
Belum lagi kita bicara tentang TKDN.

Standar minimum TKDN berapakah yang layak untuk mendapatkan insentif itu?
Kalau soal besaran kita bisa bicara deh.
Banggar punya perhitungan.
Kalau untuk sepeda motor.
Sekitar 3,2 sampai 4 juta.
Kalau mobil sekitaran 40 sampai 46 juta.
Tapi kemudian kita kan harus juga.
Anda sense kita bahwa mandat pemerintah itu hanya satu.
Memastikan untuk mengurangi kemiskinan.
Nah, kalau PKH saja.
Satu tahun per rumah tangga dapat 1,5 juta.
Apa iya orang yang sudah mampu mendapatkan sedemikian besar?
Bukan saya tidak setuju.
Tapi mari kita bicara berapa tahun yang dibutuhkan.
Kita sadar bahwa APBN kita sensitif.
Saya tadi sempat ngobrol dengan Pak Fahmi.
APBN kita sensitif terhadap harga minyak internasional.
Kita punya pengalaman.
Di tanggal 19 Mei.
Dari 63 US per barrel menjadi 100 US per barrel.
Dan kita nombok subsidi BBM dan listrik 502 triliun.
Saya setuju dengan catatan.
Saya ingin menyeimbangkan kebijakan itu.
Antara insentif terhadap orang yang mampu.
Dan bagaimana dengan yang si miskin?
Baik, Pak Said, berarti setuju tapi dengan catatan begitu ya.
Saya ke Pak Fahmi.
Pak Fahmi, kalau Anda lihat sebenarnya.
Seberapa besar urgensinya untuk memberikan insentif?
Baik untuk kendaraan listrik, mobil, hybrid, dan juga motor begitu.
Untuk saat ini.
Ya, saya tidak memandang gitu ya kebijakan dalam pemberian insentif.
Kendaraan listrik itu semata-mata memberikan subsidi.
Tetapi ini ada keterkaitan dalam pembangunan ekosistem.
Dalam konteks produksi.
Kemudian juga dalam pembentukan pasar dan pemasaran tadi.
Jadi diproduksi itu kan pemerintahan Jokowi kan sudah mulai.
Misalnya melarang nikel.
Kemudian nikel dihilirisasikan.
Kemudian menghasilkan produk-produk turunan.
Baterai dan nanti mobil listrik.
Nah, ini kan butuh pasar nanti gitu ya.
Karena tidak bisa mengubah dalam jangka pendek.
Customer behavior tadi dari mobil atau kendaraan bensin.
Kemudian ke listrik ini butuh tadi.
Saya setuju Pak Said, ada edukasi, ada komunikasi publik.
Itu harus dilakukan gitu ya.
Nah, dalam konteks itulah insentif bagi mobil listrik.
Kemudian memberikan subsidi apakah pada pembelian.
Atau juga insentif tadi.
Itu diberikan juga pada negara negara maju.
Tapi juga instrumennya itu berupa fiskal insentif gitu ya.
Tadi misalnya pajak impornya dibebaskan.
Atau juga misalnya pajak PPN-nya, pajak barang mewah.
Itu banyak instrumen.
PPN sudah 0%.
Karena itu akan mempengaruhi harga juga itu ya.
Nah, nanti apakah subsidinya itu hanya untuk sepeda motor misalnya?
Itu barangkali bisa dibahas itu.
Tetapi saya setuju bahwa kebijakan insentif mobil listrik itu.
Saat ini saya kira cukup urgen gitu ya.
Tidak harus menunggu tadi Pak Said mengatakan harus infrastruktur seperti apa seperti apa.
Saya kira ini harus dilakukan secara simultan.
Kan PLN ya sebagai BUMN kan.
Kalau membangun stasiun pengisian baterai tadi.
Itu tentunya kan juga harus profitable kan.
Nah, kalau pasar tadi sudah terbentuk dalam market creation.
Maka PLN tidak usah disuruh, pasti dia akan invest.
Karena itu investasi yang cukup menguntungkan gitu ya.
Nah, tetapi yang perlu diwaspadai oleh pemerintah bahwa
Ini harus ada syaratnya itu ya.
Pertama, jangan kemudian.
Indonesia ini sebagai pasar.
Bagi mobil atau kendaraan listrik dari perusahaan-perusahaan asing misalnya.
Kemudian juga jangan sampai gitu ya kita.
Ini kan seperti industri mobil sebelumnya.
Itu kan sampai sekarang kita nggak mampu punya national brand.
Karena memang kita nggak punya kapabilitas tadi.
Nah, oleh karena itu.
Barangkali beberapa syarat yang harus diberikan.
Pabrik harus didirikan di Indonesia.
Kemudian juga ada persyaratan untuk atau perjanjian gitu ya.
Dalam transfer teknologi.
Khususnya dalam hal technological capability dalam waktu 5 tahun misalnya.
Nah, kalau ketiga syarat tadi dipenuhi,
Maka bisa juga bentuknya.
Tadi subsidi bagi produsen mobil atau kendaraan listrik tadi.
Itu bisa diberikan.
Sebab kalau tanpa syarat tadi.
Maka ini akan mengulang gitu ya.
Seperti industri otomotif sebelumnya.
Kita hanya dijadikan pasar.
Itu enggak, nilai tambahnya rendah sekali gitu.
Saya ke Pak Said.
Pak Said, tadi Pak Fahmi sudah menyebutkan ada tiga syarat.
Yaitu pabrik ada di Indonesia.
Menurut Anda syarat itu sudah cukup atau harus ada syarat lainnya?
Kalau syarat yang disampaikan Pak Fahmi.
Itu di Perpres sudah ada nomor.
Nah, kalau bicara insentif.
Pertanyaan saya sesungguhnya.
Akan dimulai berapa TKDN itu?
Pabrik sudah ada di.
Republik ini dari investor asing.
Ada yang dari Korea. Kemudian.
Ada yang dari Jepang.
Nah, tinggal kemudian pemerintah.
Ini sesungguhnya ada pemimpin.
Keberpihakan terhadap.
Investor nasional.
Itu yang harus diutamakan.
Yang kedua, rantai.
Produksinya.
Harus sebesar-besarnya dikuasai oleh.
Kita tidak dapat apa-apa.
Kenapa saya mensyaratkan minimum TKDN?
Karena kalau tidak ada syarat minimum TKDN.
Maka yang akan terjadi adalah kita sesungguhnya hanya melayani importir.
Ini bahaya betul.
Dan itu menurut hemat saya.
Governance-nya akan dipertanyakan.
Kalau minimum TKDN sebagai syarat tidak ada sama sekali.
Kan memang harus fair, fair. Ini. Baik.
Pokoknya mobil listrik ini memang sebuah keharusan.
Mau tidak mau.
Karena kita mismatch sejak tahun 97.
Sudah tahu net importer.
Tapi kita masih kecanduan minyak.
Padahal sesungguhnya potensi sumber energi nasional kita 60.
Bicara batu bara ke PLTU menghasilkan listrik.
Seharusnya listrik sudah dimulai sejak setidaknya pasca 9.
Tidak apa-apa terlambat.
Tapi kemudian jangan konyol juga kita membuat kebijakan.
Saya ke Pak Fahmi.
Pak Fahmi, jadi sekali lagi saya tekankan.
Berarti menurut Anda bagaimana?
Apakah penting subsidi 80 juta tadi?
Nah, itu sebagai instrumen.
Agar harga kendaraan listrik itu bisa lebih terjangkau tadi gitu ya.
Nah, kalau harga terjangkau, maka tujuan penciptaan pasar tadi itu akan dapat dicapai.
Gitu ya. Kalau sekarang kan mahal sekali gitu ya.
Nah, oleh karena itu,
Dalam waktu simultan juga itu ya.
Maka itu salah satu instrumen yang bisa digunakan.
Meskipun tadi saya sebutkan ada instrumen-instrumen yang lainnya itu yang bisa membuat.
Harga kendaraan mobil listrik di Indonesia itu bisa lebih murah dan terjangkau gitu ya.
Tapi saya setuju dengan Pak Said tadi gitu ya.
Jangan kemudian mobil listrik ini kemudian hanya menyediakan pasar bagi Jepang, China, Korea.
Tapi jadikanlah sejak awal pembentukan ini mobil listrik di negeri kita sendiri yang tentunya diproduksi oleh putra-putri bangsa.
TKDN jangan mulai dari nol.
Kemudian juga syarat di pabrik harus di Indonesia.
Kemudian juga yang paling penting gitu ya.
Transfer teknologi khususnya yang terkait dengan human resource gitu ya.
Supaya misalnya dalam waktu 5 tahun.
Itu sudah ada transfer teknologi dalam suatu perjanjian tadi.
Agar putra putri bangsa inilah yang kemudian membangun mobil listrik.
Kemudian konsumennya bisa dalam negeri, bahkan bisa luar negeri gitu ya.
Jadi pengalaman mobil konvensional selama ini kan merek-mereknya kan merek asing semua.
Dan kita tidak pernah mempunyai national brand itu ya.
Selama 75 tahun kita merdeka ini kan saya kira ini pengalaman yang jangan terulang kembali gitu ya.
Saya kira bangsa ini harus.
Mulai pelompatan-lompatan tadi.
Ya, salah satunya adalah dengan membangun ekosistem mobil listrik tadi.
Nah, subsidi itu saya kira salah satu instrumen gitu ya.
Nah, kalau kemudian itu membebani APBN, saya kira bisa dibahas dengan Pak Said gitu ya.
Dan saya proyeksikan kalau misalnya migrasi tadi sudah terjadi,
Maka sesungguhnya ini kan pindahan alokasi gitu ya.
Dari subsidi BBM yang jumlahnya sangat besar.
Kemudian dialihkan pada subsidi kendaraan listrik.
Jadi tidak akan terlalu membebani APBN saya kira, Pak Reza.
Baik, baik. Berarti ini proses untuk membangun ekosistem tadi Anda katakan seperti itu ya.
Tapi kalau kita bicara Pak Fahmi, apakah insentif seperti ini juga dilaksanakan atau dibuat juga di negara-negara lain?
Yang saya tahu, saya punya informasinya itu ya di negara-negara maju.
Mulai Amerika, Jepang, Belanda.
Itu semua memberikan insentif.
Australia itu bahkan memberikan subsidi gitu ya.
Nah, negara berkembang pun itu ya seperti Thailand, Vietnam, Sri Lanka, India.
Itu juga memberikan insentif tadi.
Karena ini sudah menjadi komitmen global gitu ya, bahwa migrasi dari kendaraan energi fosil ke
Kendaraan listrik itu merupakan suatu keharusan.
Dan Indonesia sudah mentargetkan juga itu ya, zero carbon tadi itu pada 2060.
Karena penghasil karbon terbesar kedua di Indonesia itu adalah asap kendaraan bermotor yang menggunakan fosil.
Nah, maka subsidi tadi atau insentif tadi itu sebagai salah satu upaya gitu ya untuk tadi mencapai zero carbon tadi.
Jadi sekali lagi menurut saya bukan semata-mata berikan subsidi pada orang kaya atau orang mampu.
Ini saya kira ada tujuan lain yang jauh lebih besar tadi gitu ya.
Saya kira Pak Said tadi sudah sangat memahaminya seperti itu.
Sehingga barangkali kalau hanya mindah alokasi, Pak Said nggak akan keberatan.
Iya, tadi Pak Said juga mengatakan bahwa ini tujuannya untuk green economy ke depan begitu ya.
Tapi Pak Fahmi, tadi Anda mengatakan ini juga.
Di negara maju, di negara berkembang juga.
Apakah itu bisa berjalan dengan baik di sana pemberian insentif tadi?
Banyak warga yang mengkonversi dari kendaraan yang menggunakan BBM menjadi listrik di sana.
Nah, kalau yang saya tahu di Eropa itu ya, di Eropa itu sudah sebagian cukup besar untuk sudah mengkonversi tadi.
Kemudian waktu di Australia, saya kan sekolah saya di Australia gitu ya, itu juga sudah banyak menggunakan mobil listrik.
Dan sudah dibangun stasiun pengisian baterai tadi ada di mana-mana di jalan-jalan tadi, Pak.
Itu juga awalnya diberikan dengan insentif tadi termasuk subsidi.
Tetapi pada saatnya itu ya, pada saatnya barangkali subsidi tadi bisa dikurangi itu. Ya.
Tapi apakah ini membebankan APBN, menurut saya ke depan tidak gitu.
Karena apa? Karena subsidi BBM dalam jumlah yang besar.
Dan salah sasaran juga sekitar 196 triliun.
Ini kan bisa dipindahkan gitu ya ke subsidi kendaraan listrik.
Nah, kalau tadi Pak Tumia mengatakan prioritaskan ke sepeda motor, saya kira akan lebih baik gitu ya.
Karena sepeda motor tadi jumlahnya banyak, kemudian harganya relatif tidak terlalu mahal.
Kalau mobil listrik itu kan masih minimal kan 800 juta gitu ya.
Nah, saya kira ini teknis.
Silahkan pemerintah menyusunnya dibahas dengan DPR.
Kalau tahun depan belum ada anggaran, saya kira bagaimana tinggal mengalokasikan, memindahkan tadi.
Nah, kapan dimulai, Kak? Menurut saya Pak Said akan lebih cepat lebih baik gitu ya.
Kalau bisa anggaran 2023 itu sudah bisa dialokasikan tadi sambil berjalan secara simultan.
Jadi tidak saling menunggu gitu ya. Ini jalan semua.
Jalan, nah nanti PLN pasti dia akan invest begitu jumlah kendaraan listrik itu sudah banyak.
Karena ini prospektif bagi PLN.
Baik, baik, kita tanyakan langsung ke Pak Said.
Pak Said, bagaimana Anda melihatnya? Apakah kalau tadi Anda katakan 2023 sepertinya tidak bisa karena memang APBN sudah dibuat, sudah ketok palu begitu ya.
Bagaimana dengan 2024 yang tahun politik atau seperti apa?
Anda melihatnya kapan saat yang tepat untuk memberikan insentif ini kepada masyarakat?
Relatif, soal kapan yang tepat.
Bagi saya sesungguhnya bukan kapan saat yang tepat.
Bagi saya sesungguhnya ujian bagi kita bersama efektivitas Perpres nomor 55 tahun 2019.
Itu dulu deh.
Kalau Perpres itu diperkirakan dalam perjalanannya memerlukan dorongan akseleratif.
Mungkin pemerintah memerlukan insentif.
Cuman persoalannya bagi kami, berapa tahun seperti yang disampaikan oleh Pak Fahmi tadi.
Kalau sampai 2026 kita akan memulai TKDN-nya berapa persen.
Kalau simultan yang diinginkan Pak Fahmi, mungkin saya clear dengan Pak Fahmi.
Bahkan kami di berbagai tempat sudah katakan prioritas utama pasti sepeda motor.
Karena memang jumlahnya yang semakin masif, 120 juta.
Ini bagian dari rantai ekonomi kita juga, barang dan jasa.
Itu fakta yang tidak bisa dihindari.
Nah, kalau soal kemudian sekedar baca bacaan angka.
Itu kan seakan-akan kita ini berkutat, ya sudahlah dari kantong kanan.
Subsidi BBM pindahin ke kantong kiri.
Tidak, ada yang lebih sensitivitasnya muncul nanti.
Adalah soal keberpihakan kita terhadap masyarakat miskin.
Kita akan memberikan sepeda motor kepada orang yang mampu, tanda kutip, 8 juta.
PKH itu satu rumah tangga bisa isinya 3-4 orang, hanya 1,5 juta setahun.
Maka policy yang akan dibuat oleh Banggar harus ada keseimbangan.
Antara insentif atau subsidi kepada yang mampu dengan kepada masyarakat bawah.
Yang dalam tanda kutip kita katakan masyarakat yang di bawah garis kemiskinan.
Bagaimana kalau dibalik? Alangkah baiknya 8 juta itu kita berikan kepada orang miskin.
Juta setengah yang orang miskin kita berikan kepada sepeda motor.
Karena mandat negara, mandat pemerintah itu memang mengentaskan kemiskinan.
Bahwa kita bersepakat sebagaimana Pak Fahmi sampaikan Paris Agreement.
Di 2060 net zero emission, sangat setuju, tidak mungkin tidak. Baik.
Baik, baik Pak Said. Berarti masalah lingkungan menuju green economy itu sudah pasti.
Dan tadi saya bisa mengutip pernyataan Anda adalah harus ada keseimbangan begitu ya.
Bukan hanya memindahkan uang dari kantong kiri menuju kantong kanan.
Kita akan tunggu seperti apa, bagaimana pengembangannya masalah kendaraan listrik ini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Ketua Badan Anggaran DPR RI Said Abdullah.
Serta pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada Fahmi Radi.
Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, Mbak.
Mas Reza, Mas Fahmi.